Presiden Joko Widodo belakangan rajin membagi-bagikan BLT kepada masyarakat.
Mulai dari BLT minyak goreng hingga bantuan uang bagi pekerja di bawah gaji 3 juta.
Kebijakan ini kemudian disindir oleh elit politik Partai Demokrat.
Yang menyinggung sikap Jokowi dulu yang mengkritisi BLT era Presiden SBY.
Sementara PDI Perjuangan yang juga sempat mengkritik kebijakan BLT.
Kini lebih terbuka dengan BLT yang diberikan oleh Presiden Joko Widodo.
Apakah BLT memang tepat diberikan saat ini?
Kita akan coba diskusikan pada malam hari ini jurus bagi-bagi BLT ala Jokowi.
Bersama dengan tiga narasumber yang bergabung dari luar studio.
Ada Bang Rifki Nizami Karyasuda, anggota Komisi 2 DPR RI dari fraksi PD Perjuangan.
Ada Pak Nanang Samodra, legislator dari Partai Demokrat.
Dan juga Pak Trubus Rahardiansyah, pengamat kebijakan publik.
Selamat malam Bapak-bapak, apa kabar? Sehat semua?
Malam, sehat, Reinhard, apa kabar?
Ya, kabar baik juga.
Saya ingin ke Bang Rifki terlebih dahulu, bagaimana Anda melihat kebijakan BLT
Yang disampaikan oleh atau yang diberikan oleh pemerintah saat ini.
Merespon situasi geopolitik secara global yang berdampak terhadap
Beberapa kebijakan di dalam negeri saat ini.
Tampaknya PDIP lebih terbuka saat ini dengan apa yang disebut BLT.
Bang Rifki, benar?
Satu, hampir semua pemerintahan di belahan dunia saat ini.
Menghadapi persoalan yang
Sama, yaitu kesulitan ekonomi akibat adanya dalam tanda kutip.
Perang antara Rusia dan Ukraina.
Dan itu tentu berdampak terutama pada pasokan energi.
Yang juga berdampak pada pasokan pangan kita.
Kita tahu Rusia misalnya adalah salah satu negara.
Yang menjadi sumber impor.
Di mana gas alam itu sangat berfungsi untuk memproduksi pupuk.
Dan kemudian beberapa industri-industri yang lain.
Nah, ketika kemudian itu tidak bisa masuk,
Maka kemudian tentu ada kontraksi ekonomi yang sedang kita alami.
Nah, karena itu tren ini bukan hanya tren Indonesia.
Tetapi juga tren dunia yang kemudian membuat pemerintahan kita saat ini.
Berkewajiban untuk melakukan antisipasi.

Satunya adalah memberikan insentif keuangan.
Kepada mereka yang memang harus diberikan insentif.
Karena itulah pilihan yang paling memungkinkan.
Dalam jangka pendek ini.
Nah, tentu selain apa yang disebutkan oleh Reinhardt.
Dan kawan-kawan sebagai bantuan langsung tunai.
Baik terkait dengan minyak goreng.
Maupun insentif kepada mereka yang berpenghasilan di bawah 3 juta rupiah.
PDI Perjuangan juga mendorong.
Agar pemerintah melakukan.
Dalam konteks menengah dan jangka panjang.
Dalam konteks minyak goreng misalnya.
Negara ini tidak boleh kalah.
Oleh mafia minyak goreng.
Oleh para pengusaha-pengusaha sawit.
Yang tidak pernah taat kepada.
Saya tadi barusan mengatakan di Komisi 2 DPR RI.
Persoalan minyak goreng ini.
Yang sebetulnya sejak hulunya.
Banyak sekali mafia pengusaha sawit.
Yang itu tidak pernah takut kepada negara.
Bahkan menggerus maruah negara.
Ambil contoh misalnya.
Mereka yang menguasai.
Lahan-lahan tanpa izin.
Baik HGU maupun yang berada di kawasan hutan.
Dan memiliki nilai ekonomis.
Tapi tidak ada kontribusi kepada negara.
Dan negara selama ini.
Belum terlalu berdaya persoalan itu.
Bagi PDI Perjuangan.
Persoalan hulu sampai hilir distribusi minyak goreng ini.
Mulai hulunya perkebunan kelapa sawit.
Pabrik minyak goreng.
Distribusi minyak goreng.
Itu menjadi concern utama kami.
Tapi itu kan tidak bisa diselesaikan dalam satu malam.
Karena itu kondisi ekonomi yang mencekik ini.
Harus tetap ada intervensi dari pemerintah.
Dalam jangka pendek.
Karena itu PDI Perjuangan.
Memberikan pemahaman yang sungguh-sungguh.
Kepada program ini dengan catatan kritis.
Sebagaimana yang saya katakan tadi, Reinhardt.
Jadi menerima kebijakan BLT.
Tapi hanya sebagai.
Solusi jangka pendek saja.
Kira-kira begitu ya Bang Rifki?
Ya, dengan terus harus memperbaiki.
Tata kelola dan tata niaga.
Terutama persoalan minyak goreng.
Pak Nanang, apakah teman teman di Partai Demokrat
Juga menerima bahwa BLT sebagai solusi jangka pendek.
Atau lebih jauh memang mengkritisi kebijakan BLT ini?
Dari segi BLT sebenarnya bukan barang baru.
Menurut teori ekonomi.
Itu memang harus ada manuver.
Government spending ini dulu pada saat pemerintahan Pak SBY ini sudah dilaksanakan.
Dan sekarang ini menurut saya hanya pengulangan saja bentuknya yang agak berbeda.
Ya, yang sekarang ini.
Banyak disalurkan dalam bentuk-bentuk.
Misalkan bentuk langsung tunai.
Untuk barang dan lain sebagainya.
Negara bentuk minyak goreng.
Nah, menurut saya.
Permasalahan di lapangan itu.
Kita pada sekarang pendataan.
Siapa yang berhak menerima.
Itu data DTKS yang dibuat oleh Kementerian Sosial itu.
Masih sedang dalam proses penyempurnaan.
Masih ditemukan banyak yang double.
Banyak yang ada dan sebagainya.
Jadi prinsipnya menurut masyarakat.
Orang yang hak menerima belum dapat.
Tapi ada sebagian yang tidak perlu menerima.
Tapi mereka mendapatkan.
Nah, yang kedua permasalahannya adalah.
Adalah penyaluran.
Dulu dalam bentuk barang.
Masalah yang timbul dalam bentuk barang.
Seringkali tidak tepat waktu dan tidak tepat sasaran.
Tidak tepat sasaran tadi sudah kami sampaikan, tapi tidak tepat waktu.
Begini, dibagi telur.
Tapi tenornya baru disampaikan setelah 15 hari.
Numpuk di kantor kelurahan atau di kantor desa.
Akhirnya waktu distribusi sudah busuk.
Akhirnya diubah kebijakannya adalah bentuk uang.
Dalam bentuk uang ini masalah yang kita.
Menurut saya, Bang Himbara itu.
Sah saja mereka sebagai makhluk ekonomi.
Kurang memiliki rasa sosial.
Kenapa saya katakan seperti itu?
Saat ini di mana-mana.
Penyaluran melalui Bank Himbara khususnya di daerah kami di NTB.
Itu Bank BRI.
Dari atas sampai bawah.
Hal-hal yang sebenarnya sudah selesai di tingkat atas.
Baik, jadi ada permasalahan soal pendataan dan juga penyaluran ya.
Itu juga tidak sama.
Kemudian ditemukan oleh BPK.
Dana bansos yang mengendap di bank bank himbara ini.
Ada ratusan miliar.
Temukan 700 miliar, mungkin sekarang sudah kurang.
Tapi masih ada.
Baik, baik Pak Nanang.
Tugas-tugas di bawah tidak merasa bahwa ini merupakan program pemerintah.
Karena bagi mereka tidak diberikan reward apa-apa.
Bila menyalurkan dengan baik.
Padahal mereka kalau tidak menyalurkan ya.
Tidak ada apa-apa mereka.
Jadi rasa tanggung jawab di tingkat pelaksana bawah itu sangat kurang.
Baik, Pak Nana.
Dari Bank Bank Himbara.
Kalau kantor pos itu berbayar sekitar 13.000 per surat.
Oleh karena itu.
Kalau di bank-bank Himbara tidak ada bantuan itu.
Tidak ada biayanya karena biaya uangnya sudah mengendap.
Sekian lama itu cukup untuk membiayai.
Tapi dalam pelaksanaannya.
Mereka ya tetap saja makhluk ekonomi.
Yang mementingkan tidak peduli uang rakyat.
Misalkan uangnya karena sesuatu tidak bisa diambil.
Karena syaratnya sesuai dan lain sebagainya.
Dan sebelumnya bisa disempurnakan.
Itu mereka tidak lakukan.
itu mereka tidak lakukan
Uangnya mengendap banyak.
Dan tidak melaporkan.
Ke Kemensos sekarang sedang ditata. Saya lihat.
Perubahan yang signifikan menuju lebih baik. Tapi untuk menjadi sempurna sekali masih belum. Oke, baik, baik Pak.
Baik Pak Nanang, saya
Tapi yang jelas Anda melihat bahwa ini.
Sebetulnya pengulangan saja.
Dari apa yang pernah dilakukan di era pemerintahnya Pak SBY.
Dan tidak ada yang berbeda sampai di situ.
dan anda menyoroti soal ini

Dan juga penyaluran.
Nanti direspon oleh Bang Rifki.
Tapi saya mau ke Pak Trubus dulu.
Pak Trubus, apa yang Anda cermati dari
Dari kebijakan Presiden Jokowi.
Yang sekarang mulai memberikan banyak BLT.
Meskipun di luar soal ada mungkin situasi.
Yang harus direspon sedemikian rupa.
Tapi ini kemudian dianggap kebijakan yang mengulang saja.
Di era Presiden Pak SBY?
Ya, saya memang.
Kebijakan BLT ini seolah olah menjadi.
Kebijakan yang paling mujarab ya.
Paling manjur di tengah situasi yang.
Tetapi sebenarnya kan yang dikehendaki masyarakat.
Tentu tidak semata mata BLT.
Tetapi ada persoalan misalnya kalau di.
Juga mengenai tata kelola kan.
Nah, ini menjadi persoalannya adalah di implementasinya, Mas.
Karena persoalannya misalnya untuk minyak goreng ini kan.
Ada 20 juta yang akan diberikan.
Tetapi ada di situ tidak hanya BPNT.
tetapi ada di situ tidak ada bpkt
Oke, kalau BPN.
tetapi juga pkh
PKH.
Itu datanya data DTKS lah.
Setidaknya bisa kita ini meskipun itu data itu juga masih.
Dipertanyakan validitasnya juga.
Tetapi yang menjadi persoalan adalah.
Nah ini data PKL 2,5 itu bagaimana cara
Karena sampai hari ini kan apakah.
Pemerintah daerah itu punya data tentang itu.
Sehingga ini dikhawatirkan terjadi potensi.
Penyimpangan penyimpangan atau.
Tidaknya maladministrasi.
Nah, ini yang akan menjadi problem di berikut.
Yang kedua menurut saya.
Kebijakan semacam ini memang memberi.
Memberi angin segar setidaknya.
Untuk jangka pendek dalam teori skenario.
Tentu jangka pendek ini.
Tentu menjadi hal yang.
Yang ditawarkan seperti itu, tetapi kan.
Persoalannya ketika setelah 3 bulan.
Ataupun ini bagaimana itu kan.
Pemerintah tidak pernah memberikan satu.
Satu gambaran utuh ya.
Karena jangka menengah dan jangka panjangnya kan harus juga.

Ini yang ada adalah kemudian masyarakat selalu pihak yang dirugikan.
Masyarakat selalu pihak yang menjadi korban.
Gitu. Jadi karena itu banyak kebijakan-kebijakan yang seolah-olah gitu.
Memberikan bantuan pada masyarakat.
Tetapi dalam prakteknya itu memang.
Masyarakat tidak menerima secara utuh.
Atau masyarakat dalam ini tetap dalam posisi yang paling dikorbankan.
Menurut saya itu, Mas.
Termasuk dalam kebijakan memberikan BLT minyak goreng ini.
Atau bantuan uang bagi mereka yang
atau bantuan uang bagi mereka yang berhasil

Iya, menurut saya dalam seperti itu kan konteksnya.
Kalau

Dalam hari ini memberikan bantuan kepada mereka yang.
Penghasilan 3 juta misalnya.
Ini kan datanya juga sampai hari ini juga.
Artinya data yang mana yang dipakai.
Nah, ini juga menjadi meskipun.

Itu, tetapi kan yang terjadi kemudian ada kesan diskriminatif kan.
Di antara mereka-mereka yang menerima.
Dan mereka yang tidak menerima.
Jauh lebih banyak yang tidak menerima.
Kan gitu, karena katanya kalau misalnya yang.
Bahwa 3 juta itu
Datanya ada di BPJS ya.
Ketenagakerjaan. Nah, itu.
Mereka datanya itu, tetapi bagi mereka yang tidak ikut.
Di dalam BPJS kan.
Tidak tercantum di situ, Mas, masalahnya.
Nah, ini yang kemudian dalam implementasi.
Yang masa lalu itu memang harus.
Harus nantinya dievaluasi.
Gitu ya, dievaluasi sehingga.
Nanti akan menerima.
Mereka mereka menerima, artinya data ini juga dinamis.
Nah, ini persoalannya selalu pada.
Soal data seperti dikatakan juga pada.
Soal penyaluran menjadi.
Sorotan menurut saya memang BLT BLT.
Selalu menjadi masalah di mana.
pro kontra di masyarakat selalu terjadi. Saya rasa itu, Mas.
Usai jeda ya. Kalau kita melihat
Setelah kemudian ada kebijakan.
BLT oleh Presiden Jokowi dalam berbagai bentuk.
Atau menyindir dari rekan rekannya.
Pak Nanang di Partai Demokrat bahwa ini.
Merewind lagi sikap Pak Jokowi.
Yang disebut dulunya anti BLT.
Tapi sekarang justru menggunakan BLT.
Mengapa kemudian muncul kritikan semacam ini?
Dari rekan rekan Partai Demokrat.
Tapi dijawabnya nanti Pak, kita break dulu.
Kami akan segera kembali.
Baik, Bapak-bapak, di luar soal BLT ini.
Perlu atau tidak, tepat atau tidak.
Begitu ya, dengan berbagai pertimbangan.
Tadi sudah kita banyak diskusikan.
Saya ke Pak Nanang, muncul kemudian.
Kritik atau narasi sindiran dari.
Beberapa elit Partai Demokrat.
Yang mengingat kembali.
Sikap Presiden Jokowi ketika menjadi
Gubernur saat itu yang mengkritik.
Kebijakan BLT yang.
Dikeluarkan oleh Pak SBY. Mengapa
Demikian, Pak Nanang?
Demokrat melihat itu bentuk inkonsistensi.
Kah atau seperti apa?
Begini, kita tidak.
Mengkritik, tidak apa.
Yang prinsipnya adalah jangan.
Merupakan hal yang baik.
Ya tidak diakui, kemudian belakangan diakui.
Kemudian diganti. Ini kembali lagi ke.
Karena itu kita berharap bahwa ini adalah kita.
Menolong rakyat sebagai.
Partai di luar pemerintahan tentu saja.
Artinya mengingatkan kepada pemerintah.
Segera dituntaskan. Contohnya.
Tadi saya gambarkan bagaimana.
Apa masalah-masalah krusial di lapangan.
Itu segera kita selesaikan. Prinsipnya kita sangat.
Mendukung adanya BLT ini.
Tidak ada rasa kekhawatiran. Yang penting.
Membuat masyarakat ini bisa menjadi.
Sejahtera kembali itu.
Kalau bantuan sifatnya sementara.
Tidak boleh itu langsung seperti.
Sampaikan tadi oleh Pak Trubus tadi. Kemudian.
Ini penting buat masyarakat, yang penting.
Semua masyarakat terlayani lah.
Orang-orang yang membutuhkan. Yang penting.
Itu bisa tepat sasaran.
Bukan salah sasaran.
Memang data dinamis. Data dinamis.
Ini hampir setiap hari kami.
Kritisi di Komisi 8.
Membuat panja khusus.
Tempat ini. Tetapi
Kondisi sekarang dengan dulu jauh lebih baik.
Sekarang sudah ada.
Pendataan penduduk melalui KK.
Yang sangat krisis.
Tiba-tiba menerima bantuan, dibuat satu.
Sistem supaya mereka malu untuk.
Tetapi masih saja setiap
Ada kesempatan selalu ada.
Yang bisa diulangi. Tutup.
Lubang-lubang itu yang perlu dilakukan oleh pemerintah.
Dalam waktu yang sangat singkat.
Jangan sampai parah. Baik.
Baik, Pak Nanang, jadi Demokrat merasa bahwa.
Kebijakan BLT ini adalah.
Ciri khasnya Pak SBY begitu yang kemudian di copy.
Dalam bentuk lainkah?
Sedemikian rupa supaya lebih tepat sasaran.
Dan itu menurut Anda
Memang kebijakan yang tepatkah?
Artinya BLT ini?
Saya ke Bang Rifki. Bang Rifki, bagaimana?
Tanggapan Anda. Jadi ini kan muncul ya.
Beberapa rekan rekan di Partai Demokrat mengkritik.
Bahasanya ya, BLT.
Dulu PDI Perjuangan juga ikut mengkritisi.
BLT begitu kencang sekali.
Tapi sekarang kok tampaknya.
Tidak ada lagi narasi soal itu.
Jadi seolah olah kemudian ada.
Perbedaan sikap, padahal BLT ini.
Dikenal di era.
Ya, nggak perlu juga.
Oleh media antara pdi.
Perjuangan dengan Demokrat. Buktinya Pak
Nanang baik-baik aja, Reinhardt.
Menanggapi soal BLT.
Yang berlaku saat ini karena.
Memang kondisi objektif hari ini.
Di hampir seluruh belahan.
Dunia, Pak Tulus saya kira juga sepakat.
Bahwa memang pemerintah.
Alternatif-alternatif kebijakan yang
Sangat terbatas gitu. Dan.
Bagi mereka yang memang terpapar kemiskinan.
Memang mereka tidak.
Yang kemudian dikenal di bagai.
Berbagai macam negara gitu.
Nah, kalau kita mau
Berdebat ya tentu konteks.
Pemberian BLT pada masa Presiden.
Dengan konteks hari ini.
Pasti ada perbedaan-perbedaan.
Terutama terkait dengan kondisi.
Baik tadi terkait dengan
Perang Rusia dan.
Dampak dari penanganan COVID.
19 yang saya kira juga dari sektor ekonomi.
Kita belum pulih dan sampai.
Dengan saat ini dan.
Hal hal lain termasuk kemudian adanya.
Kontraksi pasar setiap kali.
Di bulan Ramadan dan menjelang Idul Fitri.
Dan itu mengharuskan.
Kita bertindak cepat. Jadi saya kira.
Baik partai pemerintah maupun
Saya kira semua mendukung kebijakan ini.
Dengan catatan, satu, datanya.
Harus benar. Dan karena itu.
Memang tidak mungkin juga.
Pasti ada persoalan dan karena itu.
Saya yakin kawan-kawan di DPR.
Semua fraksi akan bekerja.
Melalui kewenangan konstitusional.
Pengawasannya untuk mengkritik.
Pemerintah, terutama Kementerian Sosial.
Kementerian Tenaga Kerja dan
Yang lain-lain yang akan menjadi leading sector.
Bagi BLT ini. Yang kedua.
Yang tidak kalah penting adalah.
Kita juga harus menyalurkan.
Kepada data-data yang tepat tadi.
Apa memungkinkan misalnya orang yang
Mestinya masih layak tapi tidak mendapatkannya.
Ya tentu masih mungkin karena kita.
Juga punya keterbatasan.
Ada formula yang harus kita tetapkan dari.
Sekian persen misalnya dari.
APBN yang hanya bisa kita berikan.
Untuk BLT ini. Nah.
Dan yang paling penting bagi PDI Perjuangan.
Substansinya itu harus diselesaikan.
Tata kelola, tata niaga.
Dan keberanian negara.
Aturan hukum dan seterusnya.
Kepada mereka-mereka yang mengambil.
Keuntungan dari kondisi ekonomi.
Yang menjerit masyarakat kelas bawah ini.
Perbedaan konteks BLT era PSB.
Dengan yang sekarang apa sih?
Bang Rifki sebenarnya yang saat ini?
Mungkin lebih tepat Anda membandingkan.
Begitu maksudnya dibandingkan dengan beberapa tahun.
Ya, saya kira indikator-indikator ekonominya.
Kan jelas berbeda.
Saat ini seluruh negara.
Di dunia itu terdampak.
Persoalan ekonomi yang tidak.
Dengan Pak Nanang ini di DPR merasakan.
Betul bagaimana misalnya.
Keterbatasan ruang fiskal saat ini.
Untuk kemudian kita kelola dalam.
Satu pihak harus menangani COVID-19.
Di pihak yang lain tentu juga.
Ada tren kenaikan.
Angka kemiskinan, di sisi yang lain.
Kita juga harus tetap.
Memastikan proses proses pembangunan.
Berjalan gitu. Dan itu semua.
Sangat berbeda dengan.
Pada saat Pak SBY.
Dulu memerintah gitu.
Pada saat itu.
Hampir tidak semua negara.
Mengalami persoalan serupa. Tetapi
Demikian, saya ingin katakan.
Kepada teman-teman sekalian termasuk.
Kepada Reinhardt, ini bukan.
Saatnya kita mempertentangkan.
Di kondisi sulit seperti ini.
Kita bersama sama menyelesaikan.
Karena memang persoalan ini tidak mungkin.
Diselesaikan oleh pemerintah saja.
Harus berpartisipasi, bergotong royong.
Untuk ikut serta baik dalam.
rangka mengawasi maupun turut serta dalam
Dan implementasi dari program ini.
Oke, Pak Nanang, Anda sepakat.
Bahwa konteksnya berbeda BLT yang sekarang dengan
Yang ada di era pemerintahan Pak SBY?
Zamannya tentunya beda-beda.
Cuma nama BLT dulu diangkat.
Oleh Bapak SBY.
Kemudian kita ganti.
Mencoba mengganti namanya.
Tapi akhirnya sekarang tadi ke
Pada prinsipnya tidak perlu kita.
Pertentangkan. Yang penting.
Merasakan oleh masyarakat dampaknya.
Dan memang telah.
Tahapan kan dimodifikasi.
Modelnya diperbaiki dan sebagainya.
Dan itu yang sangat menarik.
Sekarang ini untuk melakukan pendataan.
Silakan operator desa.
Gaji hanya 300 ribu setahun.
Samping PKH itu 3 juta.
Mas tadi 300 ribu sebulan.
Pekerjaan mereka sama-sama berat.
Tapi ya merasa iri lah, kenapa kok saya.
Hanya diberikan sekian, padahal saya penting menganukan data.
Hal-hal seperti teknis lapangan itu.
Banyak kita temui dan.
Soal-soal lain banyak.
Jadi contoh, sekarang didistribusi uang.
Tadinya barang tidak cocok.
Uang dijadikan uang.
Sebelah loket penerimaan uang.
Entah dari mana, apakah dari unsur desa,
Untuk dari mana memaksa.
Kepada masyarakat untuk membeli lewat.
Kemudian pada pembagian.
Itu kan diberikan kartu.
Kartu itu modelnya ada.
Seperti ATM dan mereka diberikan PIN.
Tapi yang memencetkan PIN adalah
Agen bank, bukan mereka sendiri.
Banyak sekali yang harus perlu edukasi.
Kalau di lapangan saya minta kepada petugas itu.
Walaupun agak lama sedikit.
Mereka mencet sendiri nomor-nomor.

agen banknya mencet pin nya setiap terus
mereka akan tidak bisa

kebijakan sudah bagus
Atau agen banknya.
tentasi lapangan yang perlu dimonitor

Kan tidak bisa mas.
menteri sosial untuk di tindak lanjut
Oke, baik. Jadi kita.
BLT era siapa era siapa.
Begitu, tapi kemudian ada beberapa catatan yang
Kemudian penting untuk menjadi.
Bahan masukan kepada pemerintah soal.
BLT yang akan dikeluarkan oleh Presiden.
Joko Widodo. Pak Trubus, ada tanggapan dari Anda, Pak?
Ya, menurut saya.
Apakah di era Pak SBY?
Maupun di era Pak Jokowi ini ada perbedaan.
Sesungguhnya kan itu.
Semuanya bagaimana kita.
Memandang perspektif yang digunakan.
Kan kalau kita berpolitik tentu.
Tetapi persoalannya kan memang dua-duanya sama.
Adalah untuk lebih banyak ke persoalan.
Citra politik. Tetapi yang jelas.
Bahwa bagaimana implementasi.
Di lapangan itu yang penting.
Di lapangan selama ini itu.
Seringkali terjadi banyak persoalan.
Ada kendala juga di lapangan itu.
Nah, karena itu penyempurnaan penyempurnaan.
Sudah dilakukan, tetapi yang paling penting.
Adalah persoalan di law enforcement.
Selama ini BLT BLT ini.
Memang termasuk dalam hal ini.
Kasus minyak tanah misalnya.
Kan ada mafia di situ.
Dan oleh ketemuan KPPU.
Kalau nggak salah ada 8 perusahaan yang melakukan.
Kartel gitu. Tetapi sampai hari ini.
Belum ada penindakan penindakan.
Nah, ini yang menurut saya dan sebenarnya.
Polri Satgas Pangan juga bisa melakukan.
Penindakan di situ. Nah, sehingga.
Ini memperkuat kepercayaan publik.
Ya, public trustnya tinggi, Mas. Karena
Persoalannya BLT BLT ini.
Memang harus dalam konteks.
Apa yang dilakukan oleh pemerintah dan mendukung.
Nah, karena itu menurut saya yang penting.
Juga dilakukan bagaimana.
Jangan setiap ada komoditas.
Yang bermasalah kemudian nanti.
Munculnya BLT, ini sudah minyak goreng.
Nanti kalau misalnya ada persoalan beras.
Misalnya nanti BLT lagi gitu. Beras. Nah itu kan.
Jadi seolah-olah berpanjangan berpanjangan.
Dan BLT itu seolah menjadi.
Menjadi hal yang
Diprioritaskan atau menjadi solusi.
Yang sebenarnya tidak solutif gitu ya.
Menjadi kebijakan pemerintah tentu bagaimana.
Kemudian implementasi di lapangan.
Mereka mereka yang penerima pemanfaat.
Itu bisa merasakan.
Itu yang penting dan jangan sampai kemudian.
Plt yang ada sampai hari ini itu.
Masih banyak di masyarakat yang merasa.
Ada perlakuan diskriminatif.
Ada persoalan di mana kemudian.
Para aparat di lapangan masih bisa.
Menyimpangkan. Nah, ini karena semuanya.
Ada faktor lemah pengawasan karena.
Tiap daerah itu beda-beda di dalam hal.
Penanganannya. Menurut saya itu, Mas.
Pak Trubus, kalau kemudian BLT bukan solusi yang solutif,
Anda mengapa kemudian
BLT ini kerap kali diambil.
Solusi sementara atau shortcut.
Ya, atas berbagai polemik.
Apakah memang ini yang paling mudah?
Dilakukankah atau memang ini memberikan
Yang baikkah yang tadi Anda katakan?
Iya, menurut saya memang ini.
Di samping memang dianggap sebagai
Resap yang paling jitu, paling.
Mujarab juga di situ ada faktor.
Citra politik, Mas, yang selama ini.
Baik di era Pak SBY maupun di era.
Pak Jokowi juga publik melihat.
Seperti itu. Jadi ada pencitraan.
Politik di situ. Terlepas itu.
Ada persoalan pro kontra.
Tetapi yang jelas bahwa.
Pelaksanaan BLT itu selalu.
Dalam tataran situasi seperti.
Mengalami kebuntuan ketika situasinya.
Sudah dalam istilahnya.
Masa Sturm und Drang, topan badai.
Katakanlah gitu, kemudian tiba-tiba.
Munculnya BLT sebagai solusi. Nah, ini.
Hal hal seperti itu menurut saya.
Dikatakan bisa berjangka panjang nanti.
Karena itu akan selalu dimanfaatkan.
Lagi oleh rezim berikutnya.
Atau oleh hal hal yang terkait dengan.
komoditi komoditi yang nanti akan.
Bermasalah. Nah, ini kekhawatiran kita.
Selalu BLT BLT pada akhirnya.
Persoalannya diimplementasi. Menurut saya.
Itu, Mas. Jadi memang ada hal-hal yang.
Politik, ada sisi-sisi memang.
Di situ seolah olah itu yang paling.
Itu paling jarang. Oke, apa?
Apa bahayanya? Apa dampaknya kalau kemudian
Terus menggunakan BLT sebagai jurus.
Ya mungkin ada problem dan.
Tantangan yang dihadapi.
Ya, kalau saya sih melihat dampaknya.
Pada persoalan public trust.
Mas. Jadi di mana
Kemudian kalau misalnya BLT.
Itu terus diberikan.
Kepada komunitas tertentu ada BLT lagi.
Maka persoalannya kemudian.
Ini pada persoalan data, Mas.
Jadi seperti saya sampaikan tadi bahwa.
Misalnya PKL, PKL ini ada 2,5 juta.
Yang akan diberikan. Nah, sementara.
Sampai hari ini data tentang PKL itu.
Di mana kan gitu. Karena.
Pedagang kaki lima ini macam-macam kan gitu.
Apakah hanya mereka yang goreng-goreng?
Saja yang menerima ini BLT.
Minyak goreng atau yang termasuk.
Di dalamnya mereka-mereka yang.
Bekerja di warteg-warteg.
Misalnya. Nah, ini kan juga harus ada jelas.
Kriterianya, jadi ada mapping.
Yang jelas yang dimaksud PKL karena.
Kalau tidak, di situ potensi-potensi.
Penyimpangan, potensi-potensi malah.
Yang lain akan muncul.
Nah inilah kemudian menurut saya.
Memang BLT jangan kemudian selalu.
Kebijakan yang terus menerus.
Dilakukan pada saat situasi yang
Yang memang sulit. Nah, memang kesulitan.
Itu selalu ada, tetapi.
Kan sebenarnya sejak awal sudah bisa misalnya.
Kalau minyak goreng itu sejak bulan Oktober.
Kan juga ada gonjang ganjing itu, tetapi.
Kan persoalannya drama Korea ini.
Terus berlanjut dan pada akhirnya.
BLT yang dijadikan solusi. Lah ini kan.
Hal-hal persoalan yang harusnya.
Tata kelola, tetapi kemudian larinya.
Ke persoalan BLT yang.
Dianggapnya itu solusi bagi mereka mereka.
Pengambil kebijakan. Saya rasa itu, Mas. Baik.
Jadi BLT sesungguhnya tidak menyelesaikan.
Masalah utamanya. Bang Rifki.
Anda setuju kalau kemudian BLT
Ini adalah solusi yang tidak solutif.
Kalau kemudian memberikan catatan terhadap.
Yang sudah BLT yang dikembangkan.
Berapa lama kemudian?
Pembatasan waktu sebagai solusi jangka pendek.
Atas permasalahan yang ada yang.
Harus menjadi batasan.
Dari pemerintahan presiden untuk menghentikan.
BLT dan juga mungkin mencari solusi yang.
Lebih menyelesaikan masalahnya.
Dijawabnya nanti Bang Rifki, kita break dulu.
Kami akan segera kembali.
Baik, kita masih membahas soal.
Bagi-bagi BLT ala Presiden.
Jokowi. Tadi sudah banyak sekali.
Membahas soal BLT ini mulai.
Dari nama BLT.
Kemudian substansi dari pemberian BLT.
Bersama dengan Bang Rifki, Pak Nanang.
Dan juga Pak Trubus. Ini segmen terakhir.
Bapak-bapak, jadi mungkin kita langsung ke kesimpulan saja.
Jadi Bang Rifki, kalau kemudian.
BLT yang diberikan oleh Presiden.
Jokowi ini memang dibutuhkan saat ini.
Oleh masyarakat dan dikatakan sebagai
Solusi jangka pendek menurut Anda.
Sampai kapan kemudian ini bisa digunakan?
Karena ini kan disebutkan Anda katakan solusi jangka pendek.
Sampai kapan batasannya?
Iya, indikatornya tentu.
Adalah indikator ekonomi yang menjadi.
Penyebab pemberian BLT ini sendiri.
Target maksimal 3 bulan misalnya.
Nah, tentu dalam.
Waktu yang seperti itu.
Pemerintah harus mengevaluasi keberadaan.
BLT sebagai pengungkit.
Yang tidak kalah penting sekali lagi.
Kita semua harus segera.
Persoalan pertama terkait.
Dengan minyak goreng.
Yang sempat lambung dan tidak ada di pasaran.
Ya, kita menginginkan.
Misalnya ada proses hukum.
Terkait dengan kartelisasi.
Atau monopoli yang.
Dilakukan oleh KPPU misalnya.
Yang oleh teman-teman kami.
Di Komisi 6 misalnya juga didorong.
Agar KPU itu lebih.
Investigasi yang lebih baik.
Sehingga kemudian nyeret beberapa.
Yang memang merugikan kita semua.
Di pihak yang lain.
Kita juga tentu.
Berharap pemerintah jauh lebih tegas.
Pasar domestik ya, terkait.
Dengan produksi produksi minyak goreng.
Yang ada di Indonesia ini.
Kendati memang dari sisi pasar.
Ekspor minyak goreng.
Itu sekarang memang sangat menggiurkan.
Karena harganya cukup tinggi.
Reinhardt, saya ingin mengomentari.
Apa yang disebut oleh Bang Trubus ini.
Sebagai sebuah pencitraan.
Baik, bagus. Saya kira.
Pemerintahan Jokowi ini.
Sudah pemerintahan di periode kedua.
Periode terakhir. Ini.
Bukan politik. Memang.
Diambil oleh presiden, DPR. Pasti.
Ada politik. Tapi
Yakinlah bahwa BLT ini adalah.
Kebijakan yang bukan mengedepankan.
Aspek politik, tapi mengedepankan.
Aspek kemanfaatan atau aspek.
Kemaslahatan untuk kita semua.
Pemilu masih jauh, Bang Trubus, 2024.
Belum berpikir sejauh itu yang.
Kami pikirkan tentu adalah bagaimana.
Kita menyelamatkan ekonomi Indonesia.
Dan menyelamatkan Indonesia.
Dengan seluruh tumpah darahnya.
Kira begitu, Ren. Oke, mungkin.
Yang juga disampaikan oleh Pak Trubus ini kan.
Dulu juga PD Perjuangan mengkritik.
BLT-nya PSB yang disebut sebagai citra politik.
Disampaikan juga oleh sebagian kalangan.
Ini Pak Bang Rifki.
Bang Nanang baik-baik aja kok, Reinhardt.
Terlalu semangat dari tadi ingin.
PDI Perjuangan dengan Demokrat.
Partai pemerintah dengan.
Partai oposisi, pemerintahan.
Jokowi, dengan pemerintahan.
Penjelasan ini kita.
Kita semua sebetulnya juga sadar, Reinhardt.
Sadar, Bang Trubus sadar, kita semua.
Sadar bahwa kondisi saat ini.
Secara ekonomi memang sangat sulit.
Sangat sulit. Kita bersyukur.
Itu masih diberikan Tuhan kecukupan.
Tapi banyak sekali teman-teman.
Kita, saudara-saudara.
Yang pada detik ini memang kesulitan.
Dan karena itu kebijakan.
BLT ini menjadi penting.
Kenapa kami dulu pernah mengkritik? Tentu ada.
Rasionalisasinya. Tapi kalau itu
Dikemukakan hari ini untuk.
Flashback ke belakang seolah olah menghadap hadap.
PDI Perjuangan dengan Demokrat.
Saya kira kita tidak mengedepankan.
Politik berkeadaban. Kira-kira gitu Pak Anang ya.
Yang mengemukakan itu.
sesungguhnya adalah teman temannya pak nanang
Juga yang kita bisa lihat di beberapa.
Pemberitaan dan juga di sosial medianya. Saya ke
Pak Nanang kalau begitu. Pak Nanang, kalau kemudian.
BLT tadi Bang Rifki.
Katakan indikatornya adalah.
Situasi apa secara.
Keekonomian begitu ya, kondisi ekonomi.
Menurut Anda indikator BLT ini terus dilanjutkan?
Dilanjutkan sampai kemudian harus di stop.
Itu berdasarkan apa?
Ekonomi masyarakatnya. Kalau sudah
Peningkatan, PLT nya dikurangi.
Padat karya. Dia mengatakan.
Belum menerima Pak.
Kerja dulu. Nah, itulah yang akan.
Setelah itu sudah selesai, bisa.
Kehidupan normal kembali. Artinya.
Pencabutnya secara bertahap dan sangat-sangat.
Situasional tergantung daerahnya.
Daerah dan juga situasional. Tapi sekali lagi.
Yang Anda soroti ke depan dari
BLT ini adalah soal data ya.
Pak Nanang, dan juga soal penyalurannya.
Mengenai pendataan, ini sudah.
Lebih bagus dibandingkan masa-masa kemarin.
Mengapa? Kita punya basis.
Kartu keluarga. Semua punya.
Nik. Basis NIK itu bisa.
Kembangkan lagi ke depan, misalkan dari tenaga kerja.
Menambahkannya lagi ini.
Masuk kategori kekurangan.
L dan sebagainya itu bisa ditambahkannya diberikan.
Satu variabel baru dan seterusnya. Jadi.
Tidak usah membuat data baru lagi, ini data yang
Ada dikembangkan sambil disempurnakan.
Menurut saya.
ptks saja data terpadu
Gunakan DTKS saja, data terpadu kesejahteraan sosial, untuk digunakan.
Pada semua lini dipadukan dengan.
Data kependudukan. Sudah bagus datanya sekarang.
Pak Trubus, terakhir ke Anda, Anda sepakat
Bahwa pendataan yang
Harus digunakan adalah data yang tadi disebutkan.
Oleh Pak Nanang atau bagaimana menurut Anda?
Agar kebijakan BLT ini baik.
Yang BLT minyak goreng dan juga.
Bantuan terhadap mereka yang
Berpenghasilan di bawah 3 juta ini.
Benar-benar tepat sasaran.
Dan juga datanya jelas, penyalurannya juga.
Ya, menurut saya.
Penyaluran itu karena persoalan ada di data ya. Masalah.
Data ini selalu menjadi problem, tetapi.
Kita percaya bahwa pemerintah sudah.
Melakukan banyak langkah.
Salah satunya dengan penggunaan NIK atau NIK.
Ya, sebagai data.
DTKS. Kemudian kita lihat.
Mereka-mereka yang kategori penerima.
BPNT, kemudian PKH.
Dan sekarang lagi ya mau PKL.
Untuk pedagang kaki lima. Nah,
Ini semuanya memang bagaimana data.
Terverifikasi secara baik.
Termasuk dengan data yang.
Mereka-mereka pekerja yang penghasilan.
Di bawah 3 juta. Nah, terkait
Dengan apa saran dari.
Apa yang disampaikan cukup bagus.
Dalam arti bahwa memang.
Ya diakui atau tidak memang.
Pencitraan itu selalu ada, tetapi.
Apa pun yang terjadi sesungguhnya.
Di lapangan itu tidak.
Persoalan baru, yaitu mengenai.
Istilahnya itu ketidakadilan.
Yang kemudian mereka-mereka yang
Tidak menerima atau mereka-mereka yang menerima.
Hanya sedikit misalnya.
Uangnya kok 300 ribu kalau satu orang.
Disparitas antara yang di Jawa dan di luar Jawa.
Kan cukup tinggi juga. Apakah uang 100 ribu
Itu cukup untuk di luar Jawa.
Nah ini kan juga persoalan yang harus juga dilihat.
Karena selama ini yang nanya BLT itu.
Selalu hantam kromo, nilainya sama.
Nah ini kan juga harus menurut saya.
Yang ada di dewan ini juga harus melihat.
Realitas yang ada di.
Lapangan di wilayah kita yang memang.
Disparitas harga ini menjadi persoalan kan.
Jadi ini menjadi.
Penting. Yang terakhir menurut saya dalam.
Hal BLT kita tetap namanya bantuan.
Tetap saja baik ya, kita harus.
Dan itu sangat menolong masyarakat.
Tetapi perlu dipikirkan.
Ya adalah akar persoalannya. Akar.
Persoalan kita di apa ya kan persoalannya ya.
Persoalan tata kelola, persoalan di
Distribusi persoalan itu yang harus.
Ini dan persoalan data termasuk.
Penyalurannya yang ini jangan sampai.
Koreanya terus bermunculan terus ya.
Yang menyebabkan kemudian masyarakat.
Melihat ada persoalan di.
Persoalan public trust. Saya rasa itu, Mas.
Saya rasa. Oke, jadi kalau menurut
Anda, Pak Trubus, berapa lama kemudian kebijakan
BLT ini bisa diberikan oleh
Pemerintah sambil memperbaiki masalah.
Ya kalau saya, menurut saya jangan.
Enam bulan gitu. Jadi 6 bulan saya dulu.
Jadi kalau 3 bulan kan terlalu pendek.
Mereka-mereka yang kategori itu
KPPU itu ada 8 perusahaan.
Yang melakukan kartel ini kan juga.
Bagian dari itu yang harus.
Ditegakkan. Dan di satu sisi.
Penyimpangan penyimpangan di PLT yang selama ini.
Juga terjadi di lapangan itu juga.
Harus juga law enforcement-nya harus tegas.
Jadi menurut saya ini harus butuh.
Kira-kira 6 bulan lah, Mas, menurut saya.
Jadi kalau memang nanti 6 bulan di ini.
Ya diperpanjang lagi gitu ya.
Lebih dari 6 bulan sampai 1 tahun umpamanya.
Jadi lihat situasi indikator ekonomi.
Yang dikatakan oleh.
Tadi Pak Rizky. Jadi.
Apa memang indikator ekonomi menjadi utama.
Ya, jadi dalam hal bagaimana.
BLT itu bisa dicairkan.
Atau kebijakan itu bisa ditetapkan.
Menurut saya itu, Mas. Baik.
Kita akan kawal bersama bahwa Bapak kebijakan BLT ini.
Yang mudah-mudahan bisa membantu.
Di tengah kondisi yang tadi sudah banyak kita bahas.
Soal penyaluran, soal pendataan.
Ini menjadi perhatian dari pemerintah.
Agar bisa memberikan.
BLT ini tepat sasaran dan juga.
Adil dan juga merata bagi masyarakat semua.
Terima kasih Bang Rifki, Pak Nanang.
Pak Trubus untuk diskusi yang menarik.
Pada malam hari ini. Selamat malam, sehat selalu.